Nggak biasa ngeliat orang susah.
Kayak mau pergi jauh ya?
Kebetulan ketemu Murni di sini.
Bang Bedu mau pamitan.
Bang Bedu mau pergi ke mana?
Pak Bedu mau.
Mau cari kerjaan di Hong Kong.
Jauh amat sih, Bang.
Emangnya di sini nggak ada kerjaan?
Di sini ijazah SMA.
Nyari kerja susah banget, Murni.
Ya daripada nganggur.
Bikin malu orang tua.
Nah, udah kerja deh.
Kenapa Murni kamu diem?
Murni cuma sedih aja.
Nanti gak bakalan ada yang temenin Murni lagi.
Buat ngajar anak TPA di musola.
Soalnya kan cuman.
Bang Badu doang yang ngajarin ngaji gratis.
Pasti ada kok.
Yang bakal gantiin Bang Bedu.
Ilmu agama Bang Budi mah masih cetek.
Masih belum ada apa-apanya.
Jauh dah ilmu agamanya Bang Bedu mah.
Kalau selama ini.
Ada kata-kata Pak Pudu yang salah.
Boni mah orang baik.
Gak perlu ada yang dimaafkan.
Gak ada salahnya Murni mah.
Udah pamit ya.
Ngejar pesawat nih.
Ngejar kapal terbang.
Ntar kapal terbangnya berangkat.
Bang Udah ketinggalan.
Bang Bedeng bisa aja.
Bang Bedu juga selalu berdoa.
Semoga kita dikasih umur panjang.
Supaya kita bisa ketemuan lagi. Aku udah pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harap ampunkan hambamu ini. Bang Bedu. Ada apa lagi, Murni?
Ya, Bang Bedu tahu kalau Murni itu cinta sama Bang Bedu. Murni itu pengen rumah tangga.
Sama Bang Bedu. Tapi Allah berkata lain. Murni harus nyimpen rasa cinta ini sama Bang.
Bedu. Harap ampunkan hambamu ini. Murni, Murni. Lu emang paling bisa dah, Murni. Lu paling bisa bikin gua ngerasa kayak di kampung. Gua ngerasa nggak kayak lagi di
Luar negeri. Ini gue lagi di Hong Kong. Alhamdulillah karena surat.
Apa yang ada di kampung. Gue jadi penasaran nih. Jadi pengen tahu keadaan kampung.
Pamitan. Pamitan? Bang Bedu minta maaf kalau selama ini ada kata-kata Bang Bedu yang salah. Iya Bang, Murni juga minta maaf ya. Murni mah orang baik. Nggak perlu ada yang dimaafkan. Nggak ada salahnya Murni mah. Ya udah.

Nyamperin ke sini? Assalamualaikum. Kamu berasa ada yang manggil ya? Di sini, Bang. Siapa ya? Bang, Bang Ipan. Ini saya Ustadz.

gua ngerasa nggak kayak lagi di luar negeri ini gua lagi di hongkong

gue jadi penasaran nih jadi pengen tahu kadang kampung seperti apa sekarang